Penyamaran Rizal kebongkar, Lex.
Iya, Lex. Tadi ada cewek bareng nyokapnya Mondi.
Dia bilang kalau dia kenal sama Rizal.
Malu deh lu.
Emang Meti tambah cantik deh, Meti.
Nih, Yayang gue telepon.
Ntar ya gue angkat dulu.
Nanti gue gak bakal jomblo lagi sama Meti ya.
Iya, tapi kamu jangan marah sama aku dulu ya.
Kamu kenapa, sayang?
Kamu marah, kamu mau mutusin aku ya?
Jangan dong, jangan putusin aku dong.
Oh, kalau itu mah keren.
Aku like deh.
Tapi kenapa kamu pakai minta maaf segala ya?
Jadi Ian punya ide galang dana sumbangan.
Buat nambahin pembangunan rumahnya si Oki.
Nah, idenya atraksi motor pakai badut.
Ian maunya kamu yang jadi badut, sayang.
Oh, idenya Ian.
Tuh kan marah.
Kalau kamu yang minta mah.
Nih, tapi kalau buat Ian aku nggak mau.
Ini gara-gara buat kamu aja nih aku mau jadinya.
Mau banget lah buat yang Megan mah.
Kalau perlu kamu coba cari baju atau kostum biar kamu bisa sewain, ya.
Kalau Mega yang nyuruh pasti mau.
Emaknya Ian ya, Tok?
Gue disuruh jadi badut masa gimana?
Gue orang pertama yang setuju banget dah.
Apalagi lu yang jadi badut.
Kalau dia badut masa jadi badut?
Jangan bercanda terus.
Mending kita langsung aja ke tempat sewa kostum badut.
Nadine, aku jalan dulu ya.
Meti, aku jalan dulu ya.
Pada mau ke mana?
Mau beli kostum badut deh buat saya.
Kostum badut buat apaan?
Kita mau ngalang dana buat atraksi motor biar kita ngumpulin sumbangan buat rumahnya Oki, Be.
Iya, betul be.
Boleh juga tuh.
Ya udah, cepetan gini.
Meti aku jalan dulu ya.
Wajahnya.
Meti mengalihkan dunia.
kok bisa sampai sini lagi
wajahnya metti mengalihkan dunia aku
Aku.
ayo kita jalan dulu
ayo kita jalan dulu
ayo kita jalan dulu
Aku
ayo kita jalan dulu
ayo kita jalan dulu
Enggak, Jar, gue... Apa? Ada apa sih? Gue kayaknya udah sayang deh sama Devi. Nah,
Sekarang gue lagi mikir nih, enak gak ya kalau gue nembak dia sekarang?
Apa? Keren, keren, keren. Yaudah, kalau gue bilang sih, dia tuh perhatian juga sama lo.
Itu satu. Terus kedua, kalian udah sama-sama mapan. Udah sama-sama dewasa. Udah langsung lamar aja.
Ya. Ah, tapi tahu nih, yang kayak gini nih.
Gue masih aja takut tau nggak ngadepin cewek, berhubungan sama cewek, apalagi kalau ke arah yang
Lebih serius. Kenapa ya? Rey, udah lah Rey, itu kan masa lalu. Lupain aja. Mendingan sekarang lu telepon dia.
Lu ajakin ketemu, terus ya lu lamar dia. Udah buruan. Ntar disalip orang.
Tapi kamu jemput aku ya.
Ya udah, sampai ketemu ntar ya. Ya.
Orok saya merestui.
Ini mah udah jelas sinyalnya kuat.
Acara kita siang ini.
Ketemu sama si Neng teh.
Karena dia teh sudah kepalang tanggung.
Janji sama temennya.
Itu ada apa gitu.
Jadi gimana kalau.
Diganti malam aja.
Kita datang ke acara temennya.
Anaknya akang abah itu.
Terus nanti malam baru kita makan malam bareng.
Bagus atuh kalau memang.
Bisa begitu mah.
Lo udah khianatin Kinanti.
Ternyata cuma gue yang punya.
Cinta sejati sama Kinanti.
Lo malah lupain Kinanti.
Akhir-akhir ini Raya kelihatan banget.
Penyamaran Rizal kebongkar, Lex.
Tadi ada cewek.
Kalau dia kenal sama Rizal.
Dia buka perbannya Rizal.
Masa masalah gitu aja sampai kebongkar sih?
Walaupun Rizal kebongkar.
Tapi media kan belum tahu.
Yang sebenarnya. Lu cari tahu deh, di mana tempat lomba.

Ini yang aku khawatir. Takutnya nanti malam Boy bisa ikut ke acara itu.
Duh, gawat banget nih.
Sebenarnya sih gue seneng kalau Boy harus bebas.
Tapi dia nggak boleh datang ke acara cowok cewek oke itu.
Alex, kamu bisa usahain supaya nahan dia.
Supaya dia nggak cepet sampai atau gimana gitu, bisa nggak sih?
Aku tadi barusan nyuruh ke anak-anak untuk cari tahu tempat lombanya di mana.